Aroma asap dan gurih pedasnya gulai masak lemak. Sedap. Wow. Nah, resep yang berikut ini juga nggak kalah nikmatnya.
Bahan-bahannya bawang merah, bawang putih,
Cabai merah, kunyit, serta beberapa rempah seperti ketumbar, kemiri, jintan, bunga lawang, dan kapulaga.
Haluskan dan tumis bumbu sampai matang bersama jahe, lengkuas, serai, daun salam, dan daun jeruk.
Terakhir, masukkan daging kambing, udang, dan santan cair ya.
Aduk dan tunggu sampai mendidih.
Lontong kari kambing seafood siap disajikan.